Meskipun sudah mengantongi Kartu Indonesia Sehat,
Seorang penderita tumor ganas di Jombang masih saja kesulitan.
Mendapatkan layanan kesehatan.
Akibatnya tumor yang menyerang di bagian leher.
Tidak kunjung dioperasi pihak rumah sakit.
Bahkan karena putus asa,
Pria yang bekerja sebagai tenaga serabutan ini.
Sempat berniat mengakhiri hidupnya.
Hanya menangis pasrah yang bisa dilakukan Sulama.
Kala menceritakan penderitaan yang harus dialami suaminya, Sukadi.
Sukadi, warga Dusun Kedung Boto, Desa Podoroto,
Kecamatan Kesamben, Jombang ini.
Menjalani hidupnya dengan tumor ganas yang bersarang di lehernya.
Akibat sakitnya tersebut,
Sukadi tak bisa bekerja.
Jadi kuli angkut ayam lagi.
Ironisnya, meski memiliki kartu Indonesia Sehat,
Sukadi kesulitan mengakses pengobatan.
Sukadi sebenarnya pernah dirawat di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Sayangnya, satu bulan di RS Dr. Sutomo Surabaya,
Operasi yang diharapkan bisa menyembuhkan sakitnya.
Tak kunjung dilakukan oleh pihak rumah sakit.
Dengan kenyataan tersebut,
Merasa putus asa.
Sukadi pernah nekat hendak mengakhiri hidupnya.
Dengan melompat.

Beruntung, sang istri bisa menggagalkan niat Sukadi.
Saat ini, berbekal obat seadanya.
Sukadi menutup dengan plester luka.
Yang ditimbulkan dari kelenjar yang tumbuh membesar.
Pemerintah desa sebenarnya telah beberapa kali mengupayakan Sukadi.
Untuk mendapatkan layanan pengobatan.
Namun, Sukadi tak pernah mendapatkan operasi.
Tanpa diketahui alasannya.
Saat ini, pemerintah desa hanya bisa mengupayakan.
Menghimpun dana sosial untuk keluarga Sukadi.
Dan melaporkan kondisi Sukadi kepada Dinas Kesehatan Kabupaten Jombang.
Agar bisa dibantu pengobatannya.
Ini mengingat keadaan ekonominya.
Sangat lemah sekali.
Keluarga Sukadi yang memang hidup dalam kekurangan ini.
Kini hanya bisa menunggu uluran tangan dermawan.